Sambil jalan-jalan, Anda bisa melakukan banyak hal bersama dengan putra-putri Anda.
Salah satunya adalah taman wisata ikonik di Kota Bandung.
Kini menghadirkan berbagai fasilitas dan wahana baru.
Yuk kita ikuti perjalanan Anita Mae berikut ini.
Bersama keluarga di saat akhir pekan itu memang pas banget ya, apalagi kalau mau berkumpulnya mendapatkan ilmu baru.
Kalau mau seperti itu, kalian harus berwisata keluarga di Kota Bandung ini di
Taman Lalu Lintas. Terletak di pusat kota Bandung, Taman
Lintas Ade Irma Suryani Nasution sudah berumur 60 tahun. Tetapi penampilannya mengikuti
Perkembangan zaman, apalagi setelah direnovasi pada September tahun lalu. Sejak dulu, pada akhir pekan seperti
Ini, Taman Lalu Lintas sangat ramai. Taman Lalu Lintas berdiri di lahan seluas 3,5
Dan memiliki fasilitas pelengkap seperti kolam renang. Kegiatan
Favorit anak-anak adalah bersepeda melewati trek khusus yang didesain mirip jalan raya. Nah, ini dia salah satu kegiatan yang disukai anak-anak di Taman Lalu Lintas ini, yaitu bersepeda melewati trek khusus yang dibuat untuk lebih mengenal lagi rambu-rambu lalu lintas di jalan yang sebenarnya. Oke, silakan. Ini manfaatnya apa nih bersepeda? Manfaatnya bikin badan kita sehat. Terus? Sama bikin senang. Bikin senang bener banget sih. Bila lelah bersepeda, pengunjung bisa berkeliling taman dengan
Kereta api mini. Jangan lupa selalu awasi anak Anda saat bermain di sini.
Dari Taman Lalu Lintas, saya akan mengajak Anda ke kawasan Dago.
Di sini ada tempat wisata yang pas untuk anak-anak.
Mereka bisa memberi makan binatang seperti kambing, sapi, dan kelinci.
Awalnya sih takut-takut, tapi lama-lama seru juga.
Sekarang kita menuju ke The Bridge, yaitu zona spot foto yang layak Instagram banget.
Ada sepeda terbang, tapi ini tidak disarankan untuk yang takut ketinggian.
Dan yang paling ramai antrenya adalah
Karpet Aladin, dan Up House ala film kartun Up.
Hasil foto bisa diambil sebelum kita pulang.
Sebelum meninggalkan Bandung, yuk nikmati makanan yang satu ini.
Berdiri sejak 1976, martabak ini punya banyak varian rasa.
Rasa yang paling banyak dipesan pengunjung adalah pandan jagung keju, taro keju, dan red velvet.
Wah, ini dia pesenanku.
Jadi kalau jam segini itu di sini emang full banget.
Jadi kita harus sharing table juga sama pengunjung yang ada di sini.
Ini martabak taro, spesial juga di tempat ini. Oh.
Mainnya boleh. Oh, boleh.
Ya, kita tukeran ya.
Punya aku adalah red velvet dan juga pandan jagung keju nih.
Manis hangatnya martabak khas Bandung ini pun jadi penutup hari yang sempurna.
Selamat berakhir pekan.
Anita Mei, Bandung.